Saya sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian.
Wanita ini meminta para mahasiswa membuka blokade dua ruas jalan di depan kampus Universitas Hasanuddin.
Blokade para mahasiswa penolak kenaikan harga BBM bersubsidi tersebut membuat lalu lintas macet hingga kendaraan antre sepanjang sekitar 5 km.
Akibatnya, para pengendara yang kesal karena tertahan selama berjam-jam di lokasi pun melemparkan batu ke arah mahasiswa yang kemudian dibalas pengunjuk rasa dari dalam kampus.
Saat peristiwa tersebut terjadi, pengunjuk rasa masuk ke kampus.
Sementara itu, para pengendara yang dibantu oleh warga membuka blokade bambu kayu untuk melancarkan lalu lintas.
tidak tidak tidak
Mahasiswa tolong dijaga kegiatannya, itu rekan-rekan kalian sendiri.
Tindakan saling lempar ini terjadi antar elemen mahasiswa di Semarang, Jawa Tengah saat demo menolak kenaikan harga BBM bersubsidi pada Kamis sore.
Massa melempar mobil komando karena menganggap orator tidak memberi perintah atau arahan sesuai dengan yang direncanakan saat unjuk rasa akan berakhir.
Membatalkan aksi simbolis menyegel gedung DPRD Jawa Tengah dengan rantai yang direncanakan sebelumnya.
Agaknya ini yang perlu menjadi evaluasi karena memang ada hasil yang di luar ini ya kesepakatan begitu.
Karena ternyata hasil kesepakatan kemarin tidak sampai ke akar rumput.
Ini yang kemudian perlu dievaluasi, entah kemudian dari perangkat atau bahkan ke korlap-korlap lembaga.
Karena memang skema yang kita bawa ini adalah aksi damai dan bagaimana kemudian kita bisa melakukan pencerdasan kepada publik sebetulnya.
Sebelumnya pada Kamis siang, massa setempat mencoba merobohkan pagar di depan kantor Gubernur dan DPRD Jawa Tengah karena tidak diizinkan masuk oleh polisi.
Di Jakarta, ratusan orang dari berbagai organisasi kemahasiswaan nekat merusak kawat berduri yang dipasang aparat kepolisian di kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Kamis petang.
Aksi tersebut dilakukan karena massa tak diperbolehkan menyampaikan aspirasi menolak kenaikan harga BBM di depan Istana Negara.
Akibatnya, aksi saling dorong antara mahasiswa dan aparat kepolisian tak terhindarkan.